Emang Pak Rahmat kenapa?
Ke Busum aja, Rawa Bebek 7.
Bang Ojak lagi makan.
Ya kalau mau nungguin terserah.
Ya. Ya, makasih ya Bang Ojak.
Bang Ojaknya lagi makan.
Kayaknya masih lumayan lama deh, Kak Cimot.
Sampai kaki mau temenin.
Nanti cuma bawain deh kopernya biar Laras nggak capek.
Ya udah yuk.
Tunggu sebentar ya.
Pak, kira-kira Mama mulai jualan gado-gado lagi kapan ya, Pak?
Ya terserah mama.
Kok terserah mama?
Ya terserah mama lah.
Mau dagang besok, lusa, mau mulai minggu depan juga gak apa-apa.
Anu, kalau jualan gado-gado habis Lebaran apa ada yang beli?
Mah, rezeki itu udah ada yang ngatur.
udah ada yang ngatur

Udin di parkirannya.
Ntar sore keluarga emput gantian.
Mau datang kemari.
Parkiran lagi sibuk.
Biar libur juga parkiran penuh.
Baru Lebaran sehari, lu udah nggak.
Buat kebaikan yang lebih besar, Pak Haji.
Gaya lu, Din.
Emang buat siapa, Bang?
Bukan urusan lo.
Maaf lahir dan batin.
Minal aidin ya.
Mas Kardi baru balik.
Uang di kampung cuma sebentar.
Silakan duduk dulu, Mas.
Nih, ada sedikit oleh-oleh buat Babe.
Laras tuh capek banget, Kak Cimot.
Dari beberapa hari lalu.
Bantuin ibu beres-beres di rumah.
Asisten rumah tangga.
Oh, bantuin ibu kamu masak.
Kalau itu yang ngerjain papa.

Jadi 15.000.

Ayo pulang. Bilangnya di parkiran.
Di warung lo ya.
Ketawain apaan?
Kagak apa, Ji?
Iya, pengen dipijit.
Ya udah, Kak Cimot.
Makasih ya udah dibawain kopernya sampai ke rumah.
Nanti kalau ada perlu lagi, panggil saya aja ya.

Kamu tahu dari mana kalau aku udah pulang? Tahu dong, Bobby. Pasti kamu ikutin aku ya?
Enggak. Kamu lihat aku pulang? Enggak. Terus, kamu tahu dari mana kalau aku udah di rumah? Tahu dong, Bobby.
Assalamualaikum, Pak Rahmat. Waalaikumsalam.
Bukan, tapi teman saya, Pak. Oh, besok aja ya. Ya, jangan besok, Pak. Perlunya sekarang. Sekarang mah gue
Masih libur, Mot. Liburnya nanti aja, Pak. Enak aja.
Mot, lebaran-lebaran gini gue suruh mijit. Gue juga pengen kayak orang-orang, Mot. Ya udah deh, Pak. Makasih. Ya.
Tukang pijit. Emang Pak Rahmat kenapa?
Ke Busum aja, Rawa Bebek 7.